Saya lagi sedih, Kang.
Cari kerja susah.
Buat apa cari kerja?
Itu mah tanggung jawab suami.
Saya kan gak punya suami, Kang.
Kenyataannya memang begitu.
Seperti yang kamu tahu sendiri.
Kenapa nasi jamblang?
Saya pernah kerja di warung nasi jamblang.
Jadinya saya ngerti.
Kayaknya asik juga.
Jadi tukang parkir juga enak, Bos.
Cuma modal priwitan.
Kerja seperti Surip juga enak.
Cuma modal gitar butut.
Sama suara yang gak harus merdu.
Dan gak perlu hafal sampai satu lagu.
Orang yang pernah disingkirkan muslihat.
Iya, ada apa?
Kapan kita bisa silaturahmi?

Om.
Makan nggak?
Tempat biasa aja.
Tapi aku baru bisa keluar.
Paling setengah jam lagi.
Masih ada kerjaan.
Udah makan siang belum? Belum. Mau.
Mau beli sepatu.
Yang kamu bilang yang jualannya ganteng.
Masih latihan tinju?
Saya kan udah masuk tim Porda.
Saya punya target buat jadi juara.
Saya dukung, Wan.
Terima kasih, Kang.
Tapi saya mah santai aja.
Rezeki udah ada ngatur.
Saya nggak ada maksud.
Cuma punya rasa.
Tanggung jawab aja.
Barusan saya cuma bercanda.
Kalau si Joni kabarnya gimana?
Masih jadi security?
Mau makan siang?
Saya nggak diajak.
Kamu sendiri gimana?
Tinju udah bisa buat hidup?
Saya masih amatir.
Terus buat sehari hari gimana?
Ya, bantu-bantu latihan petinju baru.
Yang masih remaja.
Cuma seminggu dua kali.
Penghasilannya mepet banget.
Tapi minggu depan.
Ada temen yang mau ngasih kerjaan part time di toko jeans.
Silahkan dilihat-lihat, Teh.
Ini juga lagi dilihat-lihat.
Saya, kamu, Jupri, Ujang, sama Kang Mus juga sama lagi berjuang dari awal.
Mudah-mudahan ke depannya jadi lebih baik buat kita semuanya.
Akang sekarang berubah.
Pesanan kamu udah ada.
Kapan mau ke sini?
Kerjaan kamu gimana?
Ada yang ditunggu?
Pokoknya bos mau tuh beres aja.
Saya lagi sedih, Kang.
Cari kerja susah.
Buat apa cari kerja?
Itu mah tanggung jawab suami.
Saya kan gak punya suami, Kang.
Kenyataannya memang begitu.
Seperti yang kamu tahu sendiri.
Mau pensiun.
Dia masih ada di sana.
Dan jadi bos.
Duduk manis, terima setoran dari anak buah.
Terus? Pulang bawa uang banyak.
Kamu merasa ditipu?
Mau balas dendam.
Iya. Tenang, nanti saya bantu.